Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Clarissa Aradia di Cianjur, Jawa Barat.
Ara, kalau tadi berita yang saya bacakan, proses pencarian masih terus dilakukan.
Ada 13 korban yang saat ini belum ditemukan, sementara waktu terus berjalan.
Kalau Ara menyaksikan sebenarnya kendala apa yang dihadapi oleh tim SAR?
Sehingga proses evakuasi ataupun pencarian korban yang hilang ini terkendala.
Dan pencarian terkesan agak sedikit lambat.
Baik, memasuki hari ke-10 ini, Yuda, proses pencarian oleh tim SAR gabungan masih terus dilakukan.
Kalau berbicara soal kendala, sebenarnya terdapat tiga kendala yang sejak hari pertama proses evakuasi ini.
Masih menjadi kesulitan yang harus dihadapi oleh tim SAR gabungan.
Dalam hal ini ada lebih dari 1.500 tim SAR gabungan yang dikerahkan.
Untuk bisa mempercepat dan juga membantu proses evakuasi.
Di antaranya adalah karena masih seringnya.
Terjadi gempa susulan di area lokasi pencarian.
Salah satunya adalah di titik saya melaporkan saat ini, yakni di Warung Sate Sinta.
Di depan area Warung Sate Sinta ini memang terjadi longsoran yang begitu parah.
Sehingga mengakibatkan bukan hanya warung sate Sinta saja yang mengalami rusak parah.
Namun juga mengakibatkan longsoran ini menimbun Kampung Cicadas.
Dan juga Desa Cijedil RT 03 di bawah sana.
Dan di saat ini saya melaporkan saya sudah bersama dengan keluarga korban.
Yang saat ini masih terus menanti ya Pak ya.
Ditemukannya korban dari longsoran yang terjadi di kawasan Warung Sate Sinta ini dengan Pak Didin ya Pak ya.
Pak Denny, kalau boleh diceritakan pada saat kejadian tersebut,
Bapak berada di mana dan saat ini masih menanti proses pencarian korban atas nama siapa, Pak?
Kalau korban yang satu udah ketemu.
Heri Irawan itu kakak saya, yang satu lagi ini keponakan saya Alam Faisal itu belum ketemu saat ini, Bu.
Nah, Bapak kan ini merupakan salah satu orang yang selamat dalam kejadian ini.
Kalau boleh tahu pada saat kejadian Bapak sedang berada di mana nih Pak, kalau Bapak sendiri?
Kalau saya kan di rumah, itu kan kakak saya pulang dari Bogor, mau ke Cianjur.
Kalau pas waktu di Cipanas masih telepon, dia masih aktif tuh.
Iya, kalau pas waktu udah gempa, di telepon udah nggak aktif gitu.
Iya, sampai itu saya malam Selasa tuh pas itu pertama pencarian kan saya di sini. Pas pagi nggak.
1 kali 24 jam saya lapor ke posko. Sampai hari ini belum ada itunya tuh satu lagi Alam Faisal.
Kalau kakak saya tuh hari Rabu ketemunya tuh jam 12 ketemunya.
Jam 12 siang.
Dalam kondisi seperti apa, Pak, kalau disampaikan oleh tim SAR gabungan pada saat ditemukannya?
Ya, keadaan udah meninggal.
Kalau boleh diceritakan pada saat perjalanan kakak Bapak dan juga keponakan Bapak tersebut menggunakan kendaraan apa, Pak?
Penggunaan Xenia, Bu.
Bapak, ini kan sudah masuk ke hari ke-10 proses pencarian ya Pak ya.
Dan kemungkinan besar ini merupakan hari terakhir proses pencarian oleh tim SAR gabungan.
Apa sebenarnya yang diharapkan oleh Pak Didin dan juga keluarga besar tentunya, Pak?
Ya diharapkan tuh semoga ketemu hari inilah gitu.
Kalau jasad mah pengennya dibawa pulang gitu. Kalau mobil lah nggak apa-apa kalau mobilnya mah ya. Kalau jasad, Bu.
Yang dinantikan oleh keluarga itu.
Tapi kalau dari Bupati Cianjur menyampaikan Pak, kalau misalnya memang proses pencarian ini memang dihentikan hari ini namun belum kunjung ditemukan sejumlah korban.
Kira-kira Bapak seperti apa nih Pak tanggapannya Pak?
Ya tanggapannya gimana ya, kalau misalkan nggak ditemukan ya ikhlas masih ikhlas ya.
Ya gimana lagi kalau udah nggak ditemukan begitu.
Pak Didin ini kan merupakan salah satu orang yang setiap harinya.
Pasti kembali ke sini ya Pak ya.
Kalau boleh tahu Pak, Bapak dari jam berapa sudah standby di sini dan sampai jam berapa?
Apalagi kan ini kan juga kondisinya masih berbahaya Pak, di area sini masih kerap ada longsor susulan dan juga gempa susulan juga begitu Pak.
Kalau saya dari sini sampai di sini 6.30 Bu, sampai jam 6 sore kadang di sini.
Dan Bapak juga sempat mengikuti proses evakuasi, ikut turun langsung mencari atau gimana, Pak?
Ya kalau kemarin saya ikut ke bawah ya, kalau kemarin gitu, kalau sekarang kan enggak.
Ya mudah-mudahan lah hari inilah ketemu gitu. Amin.
Terima kasih banyak ya Bapak ya, terima kasih banyak dan turut berduka cinta.
Semoga segera ditemukan keponakan Bapak ya Pak. Terima kasih banyak. Oke, baik.
Yuda, kalau berdasarkan informasi yang kami himpun per kemarin tanggal 29 November.
Diketahui masih terdapat sebanyak 13 orang korban yang masih dinyatakan hilang dan saat ini masih dalam proses pencarian.
Dua orang masih dalam proses pencarian di Kampung Cicadas, kemudian juga ada 9 orang yang masih terus dilakukan proses pencarian.
Di kawasan Desa Cijedil dan sisanya masih berupaya untuk disisir oleh tim SAR gabungan.
Saat ini di belakang saya pun juga ada sekitar 3 orang tim SAR gabungan yang masih bertugas di area atas.
Untuk bisa memantau proses evakuasi, dan sebelumnya sudah ada lebih dari 146 personil.
Yang bertugas di titik saya melaporkan saat ini, yakni di Warung Sate Sinta.
Dan sesaat lagi juga berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari Komandan K9.
Sebanyak dua ekor satwa atau dua ekor anjing juga akan diterjunkan untuk membantu proses evakuasi.
Sejauh ini kalau untuk di titik Warung Sate Sinta terdapat dua titik yang dicurigai.
Ataupun juga diduga ada korban di sana. Namun saat ini juga masih terus dilakukan pemantauan oleh tim yang bertugas.
Dan tentunya di hari terakhir proses pencarian ini sangat diharapkan ke-13 orang yang dinyatakan hilang ini.
Bisa segera ditemukan, Yuda.
Ara, terima kasih laporan langsung Anda dari kawasan Cianjur. Selamat bertugas kembali, Ara.